Kedua pria yang sedang menempuh perjalanan menuju Tanah Suci Mekah itu adalah Cahya Gunawan Direja dan Muhammad Fuad asal Serpong, Tangerang Selatan, Banten.
Mereka baru saja meninggalkan kota Palembang, Sumatera Selatan, Senin siang.
Sebelumnya mereka berangkat dari tempat tinggalnya menggunakan sepeda pada 11 Desember 2021 lalu.
Dan telah menyeberang dari Pelabuhan Merak menuju Pelabuhan Bakauheni untuk melintasi Pulau Sumatera.
Perjalanan menuju ke Tanah Suci Mekah diperkirakan memakan waktu selama 6 bulan dengan jarak sekitar 15.000 km.
Mengusung tema Bike for Ibadah, keduanya akan menyinggahi sejumlah negara seperti Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Pakistan, Iran, Uni Emirat Arab, dan Arab Saudi.
Di setiap negara yang disinggahi, keduanya akan mampir ke kedutaan besar Indonesia yang ada di negara tersebut.
Saat ini keduanya juga telah meminta bantuan.
Kedutaan besar di Arab Saudi terkait visa haji mereka.
Menurut Cahya Gunawan, wartawan senior yang juga penulis buku Chairul Tanjung Si Anak Singkong.
Perjalanan itu dilakukannya untuk menikmati kebesaran ciptaan Allah, meningkatkan rasa syukur, dan mencari ridho Allah.
Keduanya tentu akan bersilaturahim dengan sesama umat muslim dan menjalankan persaudaraan kemanusiaan dengan masyarakat di seluruh negara yang mereka singgahi.
Rencananya lamanya perjalanan ini kurang lebih 6 bulan.
Insya Allah pada saat bulan haji bulan Juni di tahun 2022, saya insya Allah diperjalankan Allah sudah sampai di sana gitu.
Dan jarak tempuh antara Jakarta sampai Tanah Suci itu kurang lebih 15.000 km.
Melakukan perjalanan jauh tentu saja butuh persiapan yang maksimal.
Selain persiapan fisik dan mental yang luar biasa.
menjelaskan bahwa perjalanan ini tidak hanya untuk menikmati kebesaran

Menurut Muhammad Fuad, ia bersyukur telah dipertemukan dengan Cahya Gunawan.
Yang akan menjadi teman selama di perjalanan menuju Tanah Suci Mekah.
Ia yang begitu rindu untuk berziarah ke makam Rasulullah Muhammad.
Awalnya hendak berangkat sendiri bersepeda ke Tanah Suci.
Sebagai persiapan di jalan, ia membawa peralatan sepeda serta perlengkapan tidur.
Apabila tidak mendapat tempat menginap selama di perjalanan.
Alhamdulillah untuk persiapan.
Kita seadanya aja. Yang penting.
Ada ban dalam, pompa, dan alat untuk tidur, untuk istirahat.
Nanti kalau seandainya kita tidak ada tempat di luar sana ya.
Terus dari keluarga, alhamdulillah saya kebetulan juga lagi single.
Jadi kalau keluarga utama, alhamdulillah semua.
Dengan kondisi fisik yang prima,
Keduanya rutin mengonsumsi madu dan kurma setiap pagi.
Keduanya dilepas dari Transmart Palembang.
Dan didampingi tiga pesepeda asal Palembang.
Yang akan mengantar mereka di perbatasan Palembang Banyuasin.
Transmart adalah perusahaan seinduk di bawah naungan CT Corporation.
Sepeda yang digunakan oleh Cahya dan Fuad adalah jenis sepeda touring elektrik.
Fitur tenaga listrik ini akan digunakan bila menghadapi medan menanjak.
Dari Palembang, mereka menuju Jambi Riau.
Kemudian menyeberang ke Malaysia.
Direncanakan mereka akan tiba di Tanah Suci Mekah pada bulan Haji 2022.
Dapat menunaikan rukun Islam yang kelima. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.